Pemerintah Singapura memberi penghargaan kepada mantan Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo.
Singapura menilai Gatot Nurmantyo telah berkontribusi pada peningkatan hubungan bilateral Singapura dan Indonesia.
Gatot Nurmantyo menerima penghargaan yang langsung diberikan Presiden Singapura Halimah Yacob.
Di Istana Presiden Singapura Senin siang waktu setempat.
Atau dalam bahasa Melayu disebut dengan penghargaan Darjah Utama Bakti Cemerlang.
Ini merupakan bintang kehormatan yang diberikan pemerintah Singapura kepada pejabat dari negara lain.
Singapura menilai Jenderal Gatot semasa menjabat sebagai Panglima TNI.
Telah meningkatkan hubungan Singapura-Indonesia khususnya di bidang militer.
Antara lain lewat latihan bersama kedua angkatan bersenjata dan membentuk forum tahunan.
Selain kepada Gatot Nurmantyo, Singapura juga pernah memberikan penghargaan yang sama.
Kepada mantan Kapolri Jenderal Polisi Timur Pradopo pada tahun 2007.
Beliau menanyakan kepada saya bagaimana tentang negara ASEAN dengan perkembangan seperti yang ada sekarang.
Laut Cina Selatan, kemudian Semenanjung Korea, harus berpihak ke negara mana.
Saya sampaikan bahwa pemerintah Indonesia itu mempunyai prinsip dalam pergaulan internasional dan non-blok. Keempat.
Kemudian Indonesia berusaha untuk selalu.
Mewujudkan wilayah di ASEAN ini wilayah yang kondusif.
Dan tidak melakukan kegiatan-kegiatan yang bisa membuat eskalasi meningkat atau tidak kondusif.